Gubernur Nusa Tenggara Barat Tuan Guru Bajang Zainul Mahdi menyampaikan
Selama 3 hari ini merupakan masa tanggap darurat untuk penanganan gempa bumi 6,4 skala Richter di Lombok.
Tuan Guru Bajang meminta para petugas terkait berfokus melakukan penyelamatan terlebih dahulu.
Selama 3 hari masa tanggap darurat ini.
Sedikitnya 12 orang meninggal dan lebih dari 100 korban menderita luka.
Laporan sementara ada 3 kecamatan yang terkena dampak paling parah.
Dua kecamatan berada di Lombok Utara, yaitu Kecamatan Sembalun dan Sambelia.
Serta satu kecamatan di Lombok Selatan, yakni Kecamatan Bayan.
Diperkirakan jumlah korban yang terkena dampak gempa akan bertambah.
Mengingat pendataan masih berlangsung hingga sore ini.
Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia.
Lalu Rahmat Juniadi di Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Lalu Rahmat Juniadi, selamat sore Bang Rahmat.
Selamat sore, Ferdi.
Kita ingin tahu update terakhir berapa jumlah korban yang terdata.
Dan di mana saja ini lokasi yang paling parah terdampak berdasarkan hasil analisa sementara?
Oke, terima kasih Ferdi.
Saya masih berada di lokasi, yaitu di Sembalun, Kabupaten Lombok Timur.
Hingga saat ini gempa susulan masih terus terjadi.
Tapi dalam intensitas kecil.
Yaitu sudah sekitar 70 kali lah gempa kami rasakan di sini dengan intensitas kecil.
Untuk jumlah korban, data resmi masih hingga saat ini informasinya bertambah satu lagi menjadi 13 orang.
Gempa yang terjadi pada pagi hari tadi itu.
Yang terparah.
Di lokasi di Kabupaten.
yang terperah adalah tiga orang
Itu di Sambelia.
Dan di Sembalun.
Ferdi.
Kalau untuk penanganan korban sendiri sejauh ini seperti apa, Rahmat?
Untuk korban jiwa ataupun korban yang luka-luka, ke mana mereka saat ini ditangani?
Oke, data yang kami dapatkan dan situasi yang kami juga dapatkan di lokasi bahwa.
Para korban yang mengalami luka-luka karena tidak bisa ditampung di tempat ini.
Di puskesmas karena memang kondisinya juga hancur, mereka dievakuasi dan dirujuk ke rumah sakit yang berada di Kabupaten Lombok Timur.
Sementara korban-korban yang masih mengalami luka ringan juga masih menjalani perawatan di tenda-tenda kesehatan yang dibangun oleh tim kesehatan.
Sementara itu ada sekitar 500 KK terdampak gempa yang ada di Kabupaten Lombok Timur dan Kabupaten Lombok Utara.
Hingga saat ini mereka belum berani pulang dan mereka akhirnya mendirikan tenda-tenda darurat di samping-samping rumah mereka.
Ataupun di lapangan yang ditunjuk menjadi pusat pengungsian oleh Dinas Sosial Provinsi NTB.
Dinas Sosial juga saat ini sudah mulai menyalurkan.
Beberapa bantuan berupa selimut, matras, dan tenda-tenda, serta sebentar lagi akan mendirikan dapur umum.
Untuk melayani para pengungsi yang mencari lokasi di tempat yang aman.
Kalau untuk posko darurat dan juga termasuk dapur umum di dalamnya, itu di titik mana saja, Rahmat?
Apakah ini juga akan menjadi tempat bagi warga atau korban gempa ini?
Untuk melakukan konfirmasi tentang keberadaan keberadaan keluarga mereka begitu?
Yang data yang kami dapatkan ada beberapa titik lokasi yang memang ditempatkan untuk korban-korban ini.
Terutama di lapangan-lapangan terbuka.
Dan ada juga memang warga sekitar yang mengambil inisiatif karena jauh dari lapangan itu mereka mendirikan tenda-tenda.
Ataupun tempat-tempat istirahat untuk malam.
Ini karena memang gempa masih terus terjadi, mereka mendirikannya di lokasi-lokasi yang lebih aman.
Yang tidak jauh dari rumah-rumah mereka.
Ferdi. Terakhir, Rahmat, apa yang paling dibutuhkan oleh korban gempa saat ini?
Saya informasikan bahwa pada saat ini memang terutama kondisi penerangan dari PLN sampai saat ini masih mati total.
Jadi lumpuh untuk.
Beberapa kegiatan komunikasi.
Terus yang kedua, bahan makanan, selimut, serta tenda-tenda darurat sangat dibutuhkan bagi para korban untuk malam ini.
Jadi itu yang sangat dibutuhkan oleh mereka, para korban yang ada di lokasi, Ferdi.
Baik, terima kasih. Lalu Rahmat Juniadi dari Lombok Timur.